Sabtu 8 Agustus lalu, seorang pria berusia 71 tahun, Ade, menghadapi amukan warga setelah memuat konten ujaran kebencian agama di media sosial.
Ia kemudian diamankan oleh polisi agar tidak menjadi korban amukan warga.
Dari pemeriksaan, petugas mengamankan sejumlah barang bukti termasuk video pendek berisi penistaan agama dari akun media sosial tersangka.
Dan kemudian untuk mengamankan orang tersebut dari Polsek dan kemudian dari Reskrim, Piket Reskrim Polrestabes Bandung itu mengamankan yang bersangkutan supaya tidak ada tindakan yang main hakim sendiri.
Akibat perbuatannya tersangka terancam hukuman 6 tahun penjara dan atau denda sebesar 1 miliar rupiah.
Sesuai Undang-Undang ITE tentang ujaran kebencian.
Tim Liputan, CNN Indonesia.